Mana ada suami yang tega nyakitin istrinya sendiri?
Benturan yang mengenai rahim ibu.
Sehingga dia juga mengenai.
Anak yang ibu kandung.
Mulai sekarang sebaiknya ibu istirahat.
Selama 4 hari minimal di tempat tidur ya.
Ibu mau dirawat di sini apa di rumah?
Enggak, dokter.
Aku mau pulang aja.
Insya Allah aku bisa istirahat di rumah. Eh.
Aku nggak dapat duit hari ini.
Aku dari klinik, Mas.
Aku kena tabrak lari.
Biar aku kasihan.
Tante harus istirahat, Om.
Bagus dong kalau gitu.
Jadi kan tanpa kekerasan.
Kamu udah gugurin anak kamu sendiri.
aku harap nyerah
Berarti anak-anak itu nggak sekolah.
Aku bisa pekerjakan mereka dari pagi tanpa harus menunggu mereka pulang belajar.
Duduk, duduk, duduk, duduk semuanya.
Hari ini ya, guru kalian nggak bisa masuk.
Guru kalian sakit 4 hari.
Jadi selama 4 hari kalian semua ini harus kerja sama Om.
Tapi Om, kami ingin belajar sendiri.
Walaupun tanpa Bu Devi.
Pokoknya selama 4 hari kalian harus kerja sama Om.
Kalau ada yang nggak mau, Om bakalan bikin kalian sama kayak Bu Devi.
Ganti baju kalian.
Devi, kamu udah sehat?
Ibu turut prihatin ya, kamu keguguran.
Semoga Allah akan mengganti yang lebih baik lagi.
Terima kasih, Bu.
Lucu banget bayi ini, Bu.
Alhamdulillah, berkat doa adik-adik, ibu hari ini bisa mengajar lagi.
Ibu akan menyampaikan satu hal.
Tangan di atas jauh lebih baik daripada tangan di bawah.
Kalian tahu artinya?
Tidak boleh meminta-minta.
Rasulullah bersabda, orang yang suka meminta-minta kepada orang lain,
Di hari kiamat nanti tidak ada sekerat sedikit pun daging di wajahnya.
Nah, maka dari itu kita tidak boleh meminta.
Kenapa cuma bertiga nih?
Om, kata Bu Devi kita tidak boleh meminta-minta, Om.
Gimana? Sebenarnya kami malu, Om. Malu? Eh, miskin aja belagu. Kalau mau punya duit, kerja. Tapi
Bukan dengan ngemis, Om. Ah, ini lagi. Udah, sekarang pulang, tapi ingat besok ya. Bawa teman-teman.
Kalian sebanyak mungkin. Ngerti nggak? Awas kalau nggak datang. Sana pulang.
Lo mau hidup atau mati? Hah? Mas, Mas. Lo mau hidup atau mati? Jawab! Mas, Mas, Mas, Mas kenapa, Mas?
Lo larang anak-anak untuk ngemis kan? Iya. Sekarang mereka nggak ada yang datang.
Menyelamatkan Mas. Mas berat, Mas. Pertanggungjawabnya kelak Mas di mata Allah kalau Mas.
Menyuruh anak-anak yatim untuk mengemis, Mas. Hei, itu cara gue cari nafkah.
Saya tidak peduli siapa kamu.
Tapi saya akan lindungi siapa yang tersakiti dan terzolimi.
Mana ada suami yang tega nyakitin istrinya sendiri.
Mas, jadi Mas nggak bisa kasih uang aku.
Lagi. Aku kan pengen beli gelang kaki, Mas.
Anak-anak itu nggak ada yang mau mengemis lagi soalnya.
Dev itu kasih ayat tentang larangan untuk mengemis.
Sih? Keterlaluan banget sih istri kamu.
Bukannya bantuin kamu.
Kapan kita nikahnya? Kamu dapat duit.
Dari mana?
Coba cari cara buat bubarin sekolah yang dibangun sama istri kamu.
Iya.
Juga tuh.
Ayo adik-adik, coba dibuka bukunya halaman 3.
Adik-adik, dilanjut dulu belajarnya.
Ibu ke sana dulu ya.
Ini Bu Zainab.
Bu Zainab ini adalah pasien saya.
Dan alhamdulillah beliau baru sembuh dari sakit.
Sebagai rasa syukurnya.
Bu Zainab ingin berbagi bersama anak-anak.
Makanya beliau saya bawa kemari.
Terima kasih Dokter Hildan.
Ibu Zainab, saya senang sekali Ibu Zainab mau mampir ke sini.
Kamu luar biasa, Devi.
Dengan keadaan sederhana seperti ini,
Kamu tetap mengajar.
Ibu kagum dan bangga sama kamu.
Devi hanya sedikit mengabdi untuk anak-anak, Bu.
Mereka adalah generasi penerus bangsa.
Semampu kita, kita harus selamatkan dari kegagalan.
Ini ada sedikit.
Tanda kasih atas rasa syukur saya terhadap anak.
Alhamdulillah, terima kasih, Bu.
Dan satu lagi.
Ini untuk Ibu atas pengorbanan Ibu terhadap anak-anak.
Jangan, Bu, jangan merepotkan.
Terimalah nggak apa-apa atas pengabdian kamu terhadap anak-anak.
Ini hanya sedikit saja.
Alhamdulillah.
Terima kasih, Bu.
Alhamdulillah, uang yang diberikan Ibu hari ini akan saya gunakan.
Hal yang bermanfaat untuk anak-anak.
Sudah, kalau gitu saya harus kembali dulu.
Terima kasih, Bu Devi.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih, Bu.
Kami permisi dulu ya, Dev.
Alhamdulillah kita dapat donatur buat keperluan belajar adik-adik.
Mas, Sini. Mas, jangan.
Mas, ini punya adik-adik.
Ini buat keperluan mereka belajar.
Lo ya.
Om, jangan, Om.
Eh, apaan lu ikut campur aja lu?
Beneran jangan, itu buat keperluan kita.
Eh, diem lu.
Ya. Sekali lagi lo.
Ya, gue masukin panti asuhan mau.
Anak-anak perlu duit.
Ya udah.